Sementara itu 5 bulan jelang pendaftaran Capres-Cawapres, Partai Kebangkitan Bangsa belum menentukan sikap pada Pilpres 2000.
Namun salah satu elit PKB mengisyaratkan partainya condong mendukung Joko Widodo pada Pilpres mendatang.
Meski Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar telah mendeklarasikan diri maju sebagai capres maupun cawapres.
Elit PKB mengakui suara mayoritas kiai pendukung dan kader di daerah lebih condong mendukung Jokowi pada Pilpres 2019.
Menurut Sekjen PKB, Abdul Qadir Karding, hubungan kerjasama antara PKB dengan Jokowi selama ini relatif nyaman dan terjalin baik.
Namun semua pilihan politik masih bisa berubah sampai deklarasi resmi dilakukan.
Sementara PKB juga masih berusaha menyorongkan Cak Imin sebagai pendamping Jokowi.
Pasalnya, Caimin dinilai merepresentasikan tokoh santri muda dengan dukungan politik kuat dari NU.
Terbentuk karena Demokrat telah mengisyaratkan mendukung Jokowi pada Pilpres 2024.
Sudah bicara di mana-mana bahwa poros ketiga itu sangat kecil kemungkinan.
Kenapa? Karena presiden itu dipersyaratkan 20%.
Yang paling mungkin karena lima partai sudah pasti ke Pak Jokowi.
Dua partai sudah 99, sekian ke Pak Prabowo, yaitu Gerindra dan PKS.
Sisanya yang belum tinggal tiga kan, yaitu PAN dan Demokrat PKB.
Demokrat sudah condong mengajukan proposal kerjasama dengan Pak Jokowi.
PKB juga begitu, jadi untuk poros baru itu menurut saya sangat kecil kemungkinannya.